Tapi seharusnya Kak Fadil nggak perlu repot-repot.
Kok Kak Fadil minta maaf sih?
Aku yang minta kamu untuk pulang ke sini kan?
Tapi ternyata kamu benar, Mila.
Kamu memang gak seharusnya di sini.
Kalau kamu di sini.
Selama ini aku terlalu sombong.
Aku berpikir aku bisa melindungi kamu.
Setiap kali Edo gangguin kamu.
Aku nggak ada.
Bahkan untuk nyediain susu kamu pun.
Harus Taufan yang nyediain.
Aku sama sekali nggak berguna, Mila.
Kak Fadil nggak boleh berbicara seperti ini.
Ini bukan salah Kak Fadil kok.
Ini kan sudah menjadi keputusan Kamila sendiri.
Untuk pulang ke sini.
Jadi Kak Fadil nggak boleh menyalahkan diri Kak Fadil sendiri.
Apa kamu marah sama aku?
Kamu marah kalau aku berbohong sama Edo.
Surat hasil tes DNA itu udah aku bakar.
Mila, aku tahu aku egois.
Karena aku menutupi kenyataan ini dari Edo.
Karena aku nggak mau Edo mengacaukan semuanya, Mila.
Kalau nanti bayi kamu udah lahir.
Dan kamu menginginkan Edo sebagai ayahnya.
Aku gak akan menghalangi.
Aku akan berikan surat hasil tes DNA itu ke Edo.
Kamu ngerti kan?
Kak Fadil masih ingat nggak?
Waktu kita datang ke rumah Edo membawa hasil tes DNA yang baru.
Edo menolak untuk membacanya kan, Kak?
Dan saat itu juga.
Kamila berjanji pada diri Kamila sendiri.
Kamila nggak akan pernah menerima Edo.
Kalau Edo tidak benar-benar yakin.
Kalau anak yang ada dalam kandungan Kamila ini adalah anaknya.
Tanpa harus kita meyakinkan dia.
Kalau Edo udah yakin.
Kamu akan terima Edo lagi.
Sampai detik ini.
Edo sama sekali tidak mengakui ini adalah anaknya.
Jadi Kamila nggak punya alasan untuk menerima Edo, Kak.
Hai, Dok. Ya ampun.
Ketemuan?
Aku mau bilang aku minta maaf sama kamu.
Karena kemarin aku udah bentak kamu.
Dan aku sadar.
Kalau aku terlalu kasar sama kamu.
Aku harap kamu nggak benci dan kamu nggak marah sama aku.
Aku tuh mimpi apa sih sebenarnya tadi malam?
Tiba-tiba kamu ngajak ketemuan hari ini.
Kalau kamu itu.
Aku tuh bener-bener gak nyangka, Dok.
Aku boleh minta tolong sama kamu?
Minta tolong apa?
Tolong cari tahu.
Apakah surat hasil tes DNA Kamila dan Fadil itu masih ada atau enggak.
Karena aku mau baca nih.
Tolong bantu aku.
Aku nggak mau.
Ternyata ini alasan kamu ya baik sama aku.
Karena kamu butuh bantuan aku.
Dan semuanya berhubungan sama Kamila.
Urusan Kamila itu bukan urusan aku.
Dan itu nggak ada untungnya buat aku, ya kan?
Ya, tapi aku nggak mau.
Kalau sampai aku berhasil nemuin hasil tes DNA itu.
Dan terbukti bahwa Fadil itu bukan ayah dari anak yang dikandung Kamila.
Kamu pasti akan terus mengejar Kamila, iya kan?
Dan itu.
Artinya aku akan kehilangan kamu selama-lamanya.
Dari dulu emang kamu tuh udah kehilangan aku.
Aku tuh gak cinta sama kamu.
Dari dulu, dari kita masih pacaran, aku tuh udah gak cinta sama kamu.
Kenapa sih kamu nggak bisa ngerti itu?
Ya kalau gitu kita sama dong.
Dalam masalah cinta, kita sama-sama bertepuk sebelah tangan.
Kamila tuh gak cinta, Do, sama kamu.
Jadi kamu juga harus ngerti dong.
Aku mau pulang.
Di, tunggu dulu.
Oke kalau gitu.
Aku akan bantu kamu.
Tapi dengan sebuah perjanjian.
Ya kalau sampai aku menemukan surat itu.
Dan ternyata isi surat itu menyatakan.
Kalau anak yang Kamila kandung itu bukan anak Fadil.
Berarti kamu boleh merebut Kamila dari Fadil?
Tapi seandainya itu benar anak Fadil,
Maka kamu harus menyerah untuk mendapatkan Kamila.
Dan kalau aku nyerah,
Berarti aku balikan sama kamu.
Oke, deal. Gimana?
Bukan cuma itu.
Gak mau kita cuma sekedar balikan.
Kalau untuk itu aku nggak mau sama sekali.
Kalau gitu aku nggak bisa bantu kamu.
aku mau kita sekedar balik
aku mau kita sekedar balik
aku mau kita sekedar balik
aku mau kita sekedar balik
aku mau kita sekedar balik
aku mau kita sekedar balik
aku mau kita sekedar balik
aku mau kita sekedar balik
Aku
aku mau kita sekedar balik
aku mau kita sekedar balik
aku mau kita sekedar balik
aku mau kita sekedar balik
aku mau kita sekedar balik
Sekarang juga kamu ikut aku.
Edo mau ke mana sih?
Ke lembaga tes DNA.
Mau ngapain ke sana?
Aku mau kamu bantu aku, Mila.
Bantu aku minta fotokopian hasil tes DNA kamu sama Fadil kemarin.
Karena aku tahu.
Mereka akan memberikan fotokopian.
Kalau ada orang yang bersangkutan.
Dan orang itu kamu.
Jadi sekarang ikut aku, ayo.
Mil, kamu tuh kenapa sih nggak pernah ngasih aku kesempatan sedikit pun?
Aku tuh benar-benar serius.
Aku tuh lagi perjuangin kamu.
Tapi kenapa kamu nggak mau ngasih kesempatan sih?
Jadi tolong bantu aku, Mil.
Bantu aku perjuangin cinta kita.
Kita nggak perlu pergi ke sana.
Suratnya dari kamu?
Berdiri kamu.
Sebenarnya yang kamu inginkan.
Agar aku keluar dari rumah ini.
Tidak aku meninggalkan Kak Fadil, iya kan?
Aku punya pertanyaan untuk kamu.
Kalau sekarang juga aku bilang sama kamu.
Anak yang ada di dalam kandungan aku ini adalah anak kamu.
Apa kamu akan percaya sama aku?
Kamu akan percaya, Dok.
aku akan percaya duk
Berapa kali sama kamu.
Aku nggak peduli kalau anak ini tuh bapaknya siapa.
Aku akan terima kamu.
Yang aku butuhin cuma bukti, Mil.
bukti kalau anak ini bukan anak kamu
Bukan anaknya Fadil.
Dan ini bukan buat aku.
Tapi ini buat Fadil dan keluarganya.
Biar aku punya bukti yang kuat untuk ngeluarin kamu dari sini.
Jadi aku sekarang minta tolong sama kamu.
Ikut aku ke lembaga tes DNA sekarang. Ayo.
Aku gak mau, Do.
Mir, kenapa sih bikin kamu tuh susah banget ngerti?
Aku tuh benar-benar serius.
Aku ngelakuin semua ini karena aku tuh cinta sama kamu, Mil.
Kenapa sih kamu nggak bisa ngerti itu?
Aku bukannya nggak bisa ngerti, Dok.
Tapi aku benci sama kamu.
Dan aku gak suka sama kamu.
Cuma dengan ini doang aku bisa keluarin kamu dari sini.
bukan sih mas mada
indra indra indra
Kak.
kamu lepasin aku
aku nggak mau pergi
Enggak, kamu yang lepasin aku.
Edo, Edo.
jangan jangan saja
Keterlaluan, Edo. Tega-teganya lu memperlakukan Kamila kayak gini.
Diam lo! Gue ngelakuin ini demi kebaikannya dia.
Gue nyelamatin dia dari siksaan lu.
Kebaikan dia? Kebaikan lo apa?
Kalau lu cinta sama dia, lu gak mungkin tega memperlakukan dia kayak gini.
Sekarang lebih baik lo pergi sebelum gue panggil polisi untuk menangkap lo.
Karena tuduhan penculikan.
Gue gak takut.
Gue akan minta polisi itu geledah lu.
Dan gue akan minta dia mencari surat tes DNA.
Kenapa lu diam?
Kenapa lu diem aja?
Edo, cukup, cukup, Edo, cukup.
Tolong mulai sekarang.
Tolong jangan ganggu kehidupan aku lagi, Do.
Sekarang juga aku bilang sama kamu di hadapan Kak Fadil.
Kalau aku memilih.
Kak Fadil.